Oh iya. Haikal, Mail, Asun. Clipping kelompok kalian belum ada nih. Mana?
Hah? Maaf Ustadz, kita orang belum ngerjain tugasnya. Ulala. Belum bikin? Lah coba itu. Gimana kalau pertanggungjawabannya? Hah? Malam kita.
Ketiduran, Pak Ustadz. Ketiduran? Ustadz, mereka itu bohong. Kemarin itu mereka itu bukannya tidur.
Tapi mereka itu lagi sibuk sibuk sekali bikin layangan. Gitu, Ustaz. Iya, pokoknya apa pun yang terjadi. Oke. Iya. Tunggu dulu, Ismail. Sendal kamu. Apa? Asun, itu sendal kamu. Iya. Duluan, duluan, duluan. Duluan. Duluan.
Celana aku nih. Tuh.
Udah waktunya sampai besok.
Positai, lah itu kangkung mentah ngapa dimakanin begitu? Udah kayak anak kelinci.
Siti, sebenarnya ada apa sih? Ini Pak Deng lihat kok pos itu banyak melamun gitu.
Malah nangis. Nangis lagi. Cerita aja, Positi. Iya, Positi, cerita aja. Siapa tahu kita bisa.
Siti ini lagi sedih tahu. Siti punya adik namanya si Jaka. Tapi si Jaka.
Lagi kelilit utang. Terus Siti bingung mau bantuinnya pakai apa, Pak De, Pak Satpam, ayo.
Gimana, Pak Positi, kalau urusan utang itu memang harus dibayar. Makanya.
Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menerima amal ibadah seorang.
Apabila ada sangkut pautnya dengan manusia. Begitu. Gini ya Positi. Iya.
Pade. Sebenarnya Pade pengen bantu banyak. Cuma kan ada juga uang buat.
Belanja bulanan. Nanti kalau dikasih semuanya, anak-anak pondok nggak makan.
Tapi Pak De punya sedikit tabungan nih. Yang bener, Pak De. Mohon maaf kalau memang.
Ini nggak mencukupi, tapi minimal mengurangi lah. Iya Pak De, nggak apa-apa.
Kalau ngasih kalau
Cepet banget ya. Main lauk aja.
Bagus, sekarang kumpulin ya, Ustadz pengen lihat.
Ya, dikumpulkan per kelompok ya.
Pak Keriman.
Kayaknya ada yang nggak ngerjain.
Tugas dari ustadz deh.
Ada yang ngerjain?
Inisialnya itu dari H.
Clipping kelompok kalian belum ada nih.
Kita orang belum ngerjain tugasnya.
Gimana kalau pertanggungjawabannya?
Malam kita ketiduran, Pak Ustadz.
Mereka itu bohong.
mereka itu bohong
Tidur.
Tapi mereka itu.
Ustadz Musa yang mulia dasar.
Enak banget ya.
Jadi kamu sibuk bikin layangan.
Sampai lupa ngerjain tugas.
Oh gitu caranya.
Kalian tahu nggak?
Saat ini Ustadz Musa yang mulia dasatun.
Pengen banget ya.
Ngikat kalian bertiga.
Terus Ustadz terbangin ke atas awan.
Ustadz jadiin kalian layangan.
Itu pengen banget rasanya.
Kalian belain bikin layangan.
Daripada ngerjain tugas yang Ustadz kasih.
Ustadz nggak mau tahu.
Selesai pelajaran ini.
Kalian bersihin kelas.
Tapi kurang hukumannya gitu.
Mau ditambah sama kelas santriwati?
Gak ada alasan.
Hukuman tetap hukuman.
Kamu harus bertanggung jawab.
Dengan apa yang sudah kamu lakukan.
Capek tenan iki lho, Rek.
Tadi tuh habis beres-beres kelas.
Tapi kita harus tetap semangat.
Dagangan kita orang cepet habis.
Berhasil juga bikin kuenya.
Kalau tak jadi.
Tak mungkin kami ini.
Jualan nih, bisa jualan.
Kalau ngomong volumenya bisa dikecilin.
tau nih udah kayaknya terlalu banyak nih ya
Handphone aja.
Afwan semuanya, doain ya.
Amin.
Ya pasti.
Pada ngapain sih?
Kok dari gerak geriknya?
Mau keluar pesantren ya?
Nggak boleh tahu.
Nanti Lia laporin ke Ustadz Musa loh.
Kita ini mesti sering latihan dul.
Biar bisa mempertajam.
Komunikasi kerjasama kita.
Jadi kalau aneh lagi ngajar.
Ane tahu semuanya dari ente.
Ane kagak mau kalau ane sampai kelihatan kagak bisa.
Aneh kan malu di depan anak-anak.
Ya pokoknya.
Ada.
Kok itu Haikal?
Jalan bareng sama Sobri.
Pakai ngajak anak-anak yang lain lagi.
Kan tuh, tuh, ngapain tuh?
Ini bener apa kata anak-anak.
Itu kalau ada lomba.
Suara mirip kuntilanak.
Kuntilanak juara dua, Ustaz Zaki juara satu.
Kalian itu kan udah dihukum.
Hukuman kalian itu ditambah.
Kalian itu gak capek apa?
Berarti kalian nggak punya perasaan.
Tuh, tuh, tuh.
Kok positi sih?
Maksud kalian kalian itu mau bantuin Positi?
Oh, kalau bantuin Positi mah kita juga bantuin.
Ya enggak, Lukman?
Ya udah kalau gitu Cislyah juga mau bantuin.
Saya bawa.